Nanti setelah mudik ini. Ya.
Karena ini tempat orang tua.
Saya SD, SMP di sini.
Maka banyak teman-teman tetangga pada datang.
Tapi yang selalu menarik banyak pemudik.
Yang menyempatkan untuk hadir ke sini.
Saya menyampaikan terima kasih bisa bersilaturahmi.
Ternyata banyak yang dari luar Jawa, dari Kalimantan, Sulawesi tadi.
Ada teman-teman difabel dan suster juga ikut memeriahkan.
Di sini ada Pius, ada Palang Biru.
Ini tempat para romo suster yang ada di sana.
Setiap Lebaran biasanya mereka hadir.
Kami senang karena mereka selalu mau datang.
Dan berkenan untuk bisa ngobrol di sini.
Terima kasih, maaf lahir batin semuanya. Ya. Pak sudah bertemu dengan Bu Megawati, Pak?
karena ketemu dengan mas dupran kemarin
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.